Saya datang ke sini.
Tidak punya niat sedikit pun untuk menyakiti kamu.
Ntaran aja kali ya.
Mereka sih biasanya ngumpul habis maghrib.
Mau ke mana sih lu berduaan?
Yeay, kepo banget lu sama urusan orang.
Emang Ian sih bener-bener kepo dia tuh orang.
Eh, sebagai teman yang baik itu harus tahu temannya mau ke mana.
Siapa tahu kan dua temen gue ini membutuhkan bantuan gue.
Yang butuh bantuan bukannya lo nian.
Ya, Yan, gue sama Mondi tuh lagi ada bisnis.
Gue sih sama Dado bukan bisnis namanya.
Kayak kita jalan sekarang aja kali ya.
Yaudah, guys, kita cabut dulu ya.
Jangan berangkat sekarang, lu inget waktu, udah mau maghrib nih.
Iya, ntar sholat di jalan, Yan.
Tenang aja sih.
Yan, makasih ya udah ingetin ya.
Cuman lu juga sholat, jangan cuma ngingetin orang mulu.
Sukses terus ya bisnis-bisnis lo ya.
Hati-hati di jalan.
Ya, sukses sih sukses.
Tapi bisnisnya jangan sampai ngebohongin orang tua aja ya.
Eh, maksud lo apa nih?
Udah ya. Cabut, cabut, cabut, cabut.
Doain aja lancar.
kamu nguruh banget nih
Ayo.
begitulah full play
Andai saja dulu kau tidak memilih Rama.
Aku bisa menjaga kau dengan baik.
Kau tidak akan meninggalkan aku secepat ini.
Dan aku pasti bisa menjaga anak kita.
Tidak seperti Rama yang hanya memikirkan kebahagiaannya sendiri.
Melupakan kamu dan melantarkan anak kamu.
Kamu pasti kecewa melihat kelakuan Rama Kinanti.
Kamu pasti sedih melihat nasib Raya sekarang ini.
Tapi kau tenang saja, Kinanti.
Aku akan membalas kekecewaan kamu terhadap Rama.
Aku akan mengobati kesedihan kamu dengan menjaga Raya sebaik-baiknya.
Dan sekarang aku akan mengajak Raya untuk tinggal bersamaku.
Ran, sholat ya. Kenapa sih?
Lain.
Mendingan sholatnya di rumah saja.
Kasian si Neng sendirian di rumah.
Eh, Sardung, dipikir-pikir nih ya.
Sholat di masjid itu pahalanya lebih besar daripada sholat di rumah.
Kamu baju aja gedombrang gedombreng kayak bener.
Masa kamu tidak tahu seperti itu?
Neng, Abah jalan dulu ya.
Mau sholat di masjid sama brothers.
Ya. Ya, Abah, doain Neng ya.
Pasti atuh eta mah, Neng, nggak usah diomong.
Kamu jaga rumah baik-baik ya.
Jangan ke mana-mana tuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ayo.
masuk dulu ya
mon solat yuk
Kamu memang tidak jauh beda dengan Raya.
Aku bangga sama kamu punya anak yang cantik dan soleha.
Raya memang harusnya jadi anak aku, Kinanti.
Lamun nungguan si Abah jikir mah pasti lila.
Mendingan di luar yuk nungguan.

Pak, duh, ya. Tunggu di depan saja. Gak apa-apa tuh sama siapa?
Ngobrol yuk.

Eh, ini teh.
Balik apa?
tunggu di depan
tunggu di depan
Bah, pulang atuh kan pulang. Eh, nah, Abah makan-makan.
Wae. Kan.
Kita teh nungguan Abah di sini.
Punya niat sedikit pun untuk menyakiti kamu.
Kamu sudah saya anggap.
Sebagai anak saya sendiri.
Tinggal bersama saya.
Raya sangat amat berterima kasih.
Karena Om Kobar udah baik banget sama Raya.
Itu semua tidak seberapa, Raya.
Dan tinggal bersama saya.
apapun yang raya inginkan
Apa pun yang Raya inginkan.
Akan saya berikan.
Raya sebagai anak saya sendiri.
Saya akan bahagiakan kamu, Raya.
Sekali lagi Raya banyak amat terima kasih sama Om.
terima kasih sekali lagi
dan simpson juga